Ayo, Mam, kayaknya aku ada kesempatan lagi nih buat deketin dia.
No, no. Kalau kali ini aku yakin banget aku cuma mau lebih ke apa ya?
Lebih ke balas dendam sama dia karena dia udah nolak cinta aku.
Oh gitu, mau balas dendam?
Pokoknya jangan pakai.
Wi, gimana, belum juga ya?
Si nyobes teh lama pisan itu masaknya.
Tadi Surti nanya kapan kelarnya, malah Surti teh diomelin, Non.
Aduh, gimana dong, Bi? Kita gak keburu dong masak buat papi.
Ya udah Non, mendingan kita ngalah aja, kita masaknya di apartemen aja yuk.
Masih keburu nggak ya, Bi? Udah jam segini lagi.
Insya Allah Non keburu, yuk naik motor Non aja biar cepet.
Aduh, Non, Non, bawa motornya pelan-pelan, Non. Surti takut.
Bi, sabar ya bertahan, soalnya buru-buru banget.
Iya, tapi pelan-pelan, Non.
Aduh, Neng, jalannya pelan-pelan ya. Aduh, jantung Surti mau jatuh kalau begitu, Neng.
Bi, sabar ya Bi ya. Ya bisa mau gimana lagi Bi, kalau misalnya kita pergi belinya di warung, itu kan jorok.
Sama aja dong, santan, minyak. Nah, kita kan mau ngasih makanan yang sehat buat papi, Bi.
Abah tuh paling suka makanan apa ya?
Abah tuh paling suka makanan khas Sunda, mah. Ya kayak sayur asem, tapi jangan pakai mecin sama gula.
Soalnya Abah itu gak suka sama yang manis-manis, mah.
Ih, apaan? Bohong, Raya. Orang Abah sering ngomong kok kalau Abah itu suka sama tete manis.
Ya elah Mel, itu namanya peribahasa buat mama.
Kalian tuh apaan sih malah mamanya digodain? Terus apa lagi?
Terus apalagi ya? Terus Abah itu suka banget sama yang namanya kayak ikan asin, sambal, lalapan mah.
Tapi sambalnya jangan terlalu pedas.
Oh, Sunda banget ya. Kalau gitu hari ini Mama mau masak makanan yang paling Abah suka.
Alhamdulillah. Makasih ya, Ma.
Iya, kan mama mau masakinnya buat Abah, bukan buat lo. GR lu, Rai.
Bukan gitu, Mel. Ya seenggaknya gue seneng kalau misalkan mama itu perhatian sama Abah.
Mau masakin apa aja yang Abah suka kan?
Loh, itu kan udah jadi tugasnya seorang istri. Kalian juga nanti nih Meli, Neng Orok harus bisa menyenangkan hati suami.
Amin, semoga aja nanti Abah juga bisa bahagiain mama ya.
Yaudah kalau gitu aku pamit dulu ya.
Yuk, biar gue antar ke depan.
Gak usah, gak usah, Bel. Kamu lebih baik di sini aja ya. Aku bisa jalan sendiri.
Lo tuh kenapa sih? Gue bilang gue udah bisa jalan juga. Gak apa-apa, itu kita sekalian latihan, ayo.
Kalau gitu kamu gak usah nganterin aku sampai ke depan ya.
Yaudah deh.
Si Gege geus pulang? Sudah pulang dia teh?
Ian baru aja pulang.
Teu pamit geuningan sama si Momi.
Oh iya, tadi dia nitip salam buat mami.
Ya iya, kamu teh jangan jalan bolak-balik bolak-balik wae, nanti keburu cepet capek sih ya.
Jangan terlalu banyak jalannya. Sombong pisan bisa jalan juga.
Aku lagi senang banget deh. Akhirnya aku udah bisa jalan lagi, nggak pakai kursi roda lagi.
Kelihatan nih muka kamu cerah pisan, mami juga ikut happy.
Dan ini artinya aku udah harus perjuangin cintaku lagi, Ma.
Kudu strong atuh. Tidak boleh kalah sama lelaki.
Aku gak mau jadi orang lemah. Aku harus kuat.
Bener kan, Mam?
Memangnya kamu lihat mami lemah? Tidak.
Sorangan tidak lemah, seterong kanan, seterong kiri.
Itu ototnya pasti endorse tuh.
Otot di endorse geuningan. Aduh, teung-teuingeun ieu budak teh ah.
Anu, rek telepon saha?
Bentar ya, Mam.
Tadi juga ada.
Lagi di jalan. Kenapa ya, Bel?
Gak apa-apa sih.
Gue cuma mau ngasih kabar aja kalau gue udah bisa jalan lagi, Mon.
Alhamdulillah deh kalau gitu, Bel. Gue senang dengernya.
Lo tau nggak kenapa gue bisa cepet sembuh?
Ya karena gue pengen cepet-cepet jalan sama lo lagi, pengen cepet-cepet main bareng lo lagi, pengen cepet-cepet ketemu lo lagi.
Iya, abisnya lo sombong sih, jarang jenguk gue.
Sorry banget Bel, emang akhir-akhir ini lagi banyak kegiatan.
Dan baru-baru kemarin juga kan nyokap gue sama abahnya Raya menikah.
Selamat ya by the way. Tapi kok lo gak ngundang gue sih?

Udah gak mau ketemu sama gue lagi ya?
Oh, enggak, bukan begitu maksudnya, Bel.
Karena emang pernikahan ini kan dibikin sederhana.
Jadi undangannya juga nggak dibikin terlalu banyak.
Lo sama anak-anak aja sekarang kegiatannya apa?
Udah bulan Ramadan tapi gue juga gak ada kegiatan apa-apa.
Akhir-akhir ini sih anak aja lagi sering terawih bareng Bel di Masjid Al Ikhlas.
Tarawih bareng. Oke, seru tuh, gue boleh ikutan gak kapan-kapan?
Ya boleh lah. Masa gue ngelarang lo buat ikutan terawih sih?
Asik. Ya udah kalau gitu sampai ketemu besok ya.
Gimana ya? Gue takut anak-anak lain malah keberatan nih. Apalagi Raya.
Mam, kayaknya aku ada kesempatan lagi nih buat deketin dia, deketin Mondi.
No, no. Kalau kali ini aku yakin banget aku cuma mau lebih ke apa ya?
Lebih ke balas dendam sama dia karena dia udah nolak cinta aku.
Oh gitu, mau balas dendam?
Pokoknya jangan pakai hati deh, jangan pakai perasaan ya.
Ya, lebih pakai logika aja lah. Nanti sakit hati lagi kamu.
Aku tahu kok apa yang harus aku lakuin. Jadi mami tenang aja.
Puasa kerjaan lu molor mulu.
Eh, Yan, Yan, udah biarin, biarkan Dado ini bermimpi indah. Mungkin nih ya.
Dado ini lagi mimpi makan-makan nih. Jadi kan kalau dia bangun, dia udah kenyang.
Udah kenyang bisa aja.
Nggak bener kalau begini sih.
Ilah, oh, tapi kagak bergerak sama sekali.
Kalau kita berdua.
Halo Siti.
Salam. Oh, ini Siti yang di Masjid Al Ikhlas itu ya waktu itu.